Sudah ada koresponden CNN Indonesia Nani Hayati di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Selamat sore, Nani.
Nani, mungkin Anda bisa mendeskripsikan banjir yang melanda Kalimantan Selatan.
Yang sudah terjadi berhari-hari, bahkan hampir menggenangi semua wilayah di Kalimantan Selatan.
Lalu wilayah mana saja yang terdampak banjir ini?
Dan wilayah yang paling parah di mana, Nani?
Baik, Yuda, benar sekali di Kalimantan Selatan memang hampir semua kabupaten tergenang banjir. Dan yang paling parah

Hingga saat ini pihak Dinas Sosial pun kesulitan untuk menjangkau lokasi banjir.
Membangun dapur umum.
Karena tidak ada lahan kering, semua lokasi terendam yang mengakibatkan.
Mereka kesulitan untuk membuat dapur umum.
Akibatnya untuk Kabupaten Hulu Sungai Tengah yang paling terdampak banjir.
Mereka dapat bantuan dari provinsi tetangga untuk memberikan logistik.
Dan berbagai macam.
Dan yang paling diperlukan oleh warga saat ini korban banjir adalah perahu karet.
Yang bisa mengevakuasi mereka.
Dan tentu saja hal ini membuat banyak pihak membuat perahu-perahu karet dadakan seperti itu.
Dari ban bekas yang kemudian dibikin untuk bisa mengevakuasi warga.
Karena itulah yang paling penting yang dibutuhkan oleh warga saat ini.
Di mana mereka perlu evakuasi.
Mereka saat ini terjebak banjir, rumah mereka pun tergenang.
dan itulah yang harus
Itulah yang harus kita hadapi.
Ya, Nani, itu kalau Anda tadi katakan proses evakuasi.
Terutama daerah yang terdampak paling parah adalah tidak ada kawasan yang kering di sana.
Lalu kalau boleh kita mereview.
Sebenarnya apa yang membuat banjir di sana meluas dan merendam ribuan rumah warga?
Apakah karena memang faktor cuaca?
Ataukah karena memang kerusakan lingkungan yang membuat air tidak bisa mengalir?
Dan terserap dengan sangat profesional dan baik di sana.
Memang banjir yang parah terjadi di Kalimantan Selatan ini terparah sejak 20 tahun lebih.
Artinya tidak pernah terjadi sebelumnya selama puluhan tahun yang lalu.
Dan karena ini adalah intensitas hujan yang cukup tinggi.
Naiknya debit air dan bisa jadi mungkin luapan sungai tidak bisa lagi menampung debit air hujan.
Yang terus mengguyur kawasan Kalimantan Selatan.
Bisa jadi juga karena faktor alam.
Kerusakan lingkungan menjadi salah satu penyebab bahwa banjir juga tidak bisa.
Hutan yang ada di Kalsel juga tidak berfungsi maksimal untuk melakukan penyerapan air seperti itu. Iya.
Tadi data dari Dinas Sosial Kalimantan Selatan, korban banjir mencapai 85 ribu jiwa.
Lalu apakah korban ini akan terus bertambah?
Lalu bagaimana mereka dievakuasi ke pengungsian mana?
Dan bagaimana untuk mereka tetap bertahan terutama di era pandemi seperti ini?
Mereka saat ini para korban banjir yang bisa dievakuasi, yang berhasil dievakuasi.
Ditempatkan pemerintah di lokasi-lokasi pengungsian.
Fasilitas publik menjadi tempat lokasi pengungsian.
Seperti yang di tempat saya berdiri ini merupakan terminal induk di kilometer 6 Banjarmasin.
Yang dibuka oleh pihak pemerintah setempat untuk menampung para korban banjir.
Ada 80 kepala keluarga yang ada di sini, sebanyak sekitar 300 jiwa yang mengungsi di tempat ini.
Mereka kondisinya tidur di kios-kios yang ada di tempat ini.
Kebetulan kiosnya masih kosong dan inilah kios-kios kosong ini difungsikan mereka untuk bisa tidur di dalam terminal ini.
Baik, Nani Hayati, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Tetap berhati-hati dalam menjalankan tugas Anda, Nani.